Bagus. Berani sekali Anda masuk ke kantor.
Sebenarnya sekarang ini.
Mama sama papa juga lagi sibuk.
Sa.
Dan sekarang mama sama papa lagi cari.
Kamu bisa cari jalan keluar untuk masalah kamu sendiri.
Dan tolong doain supaya Andin segera ketemu.
Mbak Andin diculik.
Ini ada hubungannya sama ancamannya Ricky.
Kalau Mbak Andin bisa diculik.
Berarti gue juga mudah dong buat diculik.
Selamat datang kembali, Pak.
Semoga nggak ada yang berubah ya, Pak.
Saya nggak ada ngubah apa pun, Pak.
Semoga semuanya sama seperti awal ya, Pak.
Alhamdulillah baik, Pak.
Kalau butuh apa-apa, butuh bantuan apa pun.
Jangan sungkan untuk kasih tahu saya.
Saya jadi inget deh.
Dulu Pak Al selalu ngomong ke setiap karyawan yang ada di sini.
Kalau semua sehat, semua baik.
Dan tidak kekurangan suatu apa pun.
Kerjaan juga pasti lancar.
Jadi ya kita nggak perlu sungkan untuk ngomong.
Kalau ada masalah sama Bapak.
Berarti sekarang peraturan.
Ya, terima kasih banyak ya.
Saya mau bicara sebentar sama Randy berdua.
Nanti kalau saya butuh apa-apa.
Saya panggil kamu ya.
Tadi pagi kan ada email yang masuk.
Email Bapak yang saya pegang untuk keperluan perusahaan, Pak.
Tim Amerika yang saat ini sedang berada di Singapura.
Itu ingin ketemu sama Bapak.
Untuk jadwal meetingnya mau saya jadwalkan besok.
Untuk soal tim ini.
Nanti saya jelaskan.
Saya cepat sembuh ya.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Sapu tangan kamu mana?
Untuk mengaktifkan SIM card itu.
Kita pakai HP inventaris ya.
Dari kantor, Pak.
Untuk mengecek daftar kontaknya dan call history-nya.
saya sangat berharap

Belum.

Saya juga bawa sarung tangan, Pak, agar lebih aman.
Selamat sore, Dokter Andi, silakan duduk.
Iya, saya tadi telepon Ibu Rosa suruh ke sini.
Ya, ini saya juga tadi disuruh sama ibu buat nungguin dokter di sini. Oh, iya.
Sebentar saya panggilin ibu dulu ya, Dok.
Makasih ya. Duduk ya, sama-sama. Yuk. Oh.
Apa kabar, Dok?
Oke, silahkan duduk, dokter.
Saya minta bikinkan minum ya ke dokter Andi ya.
Sebentar ya, Bu.
Ya, thank you.
Berarti benar ini.
Ibu Rosa lagi kebanyakan pikiran kayaknya.
Sampai dokter Andi harus datang ke sini.
Semoga keadaan ibu gak kenapa-kenapa deh.
Kiki tuh khawatir sama kondisi ibu.
Sampai dokternya udah nyamperin ke sini.
Berarti ibu drop banget dong.
Itu dokter Andi kan?
Iya, ini makanya Kiki bikinin minum buat dokter Andi.
Kayak udah lama banget ya dokter Andika kagak kemari ya.
Iya, kayaknya emang kondisinya ibu ini lagi drop banget.
Soalnya dokter Andi sampai dipanggil ibu datang ke sini.
Iya, kalau enggak mah biasa juga Bu Bos datang ke tempat prakteknya kan ya.
Ngapain Mbak Mirna ke sini? Anak-anak siapa yang jagain?
Tidur anak-anak. Masa gue ikutan tidur?
Kagak adil dong, lu nya kerja masa gue tidur enak-enakan.
Tapi kan gak ada yang harus gue bantuin.
Jadi sebenarnya gue pengen tanyain ini loh, info ke teman-teman gue soal Joni.
Joni siapa lagi gebetan baru?
Ih, lu mah pikiran baru, pikiran baru.
Udah lu kagak paham dah.
Ya jelas Kiki nggak paham lah, orang Kiki nggak diceritain.
Yang Kiki paham itu cuma satu, Pak Riza belum sembuh dari sakitnya.
Makanya Mbak Mirna masih khawatir kepikiran sampai detik ini.
So tau lu. Pikiran siapa yang kepikiran? Ye.
Sok-sokan jual mahal gak kepikiran.
Depan Kiki aja begini, nanti kalau di belakang Kiki.
Gimana ya keadaan Pak Riza ya?
Cuci muka lagi, cuci muka lagi gitu kan.
Gak usah ditahan kalau pengen ketawa mah.
Ya, jadi saya mau bicara sama dokter karena banyak sekali pikiran mengganggu di kepala saya.
Jadi ceritanya, Dok, like last weekend, weekend kemarin kami sekeluarga ke villa.
Terus ya kita mau kayak selamatan karena Aldebaran telah kembali.
Tapi sepulang dari villa, karena ada satu kejadian.
Pikiran saya menjadi terganggu setelah pulang dari villa itu, dok.
Dan membuat saya ketakutan.
Kecemasan-kecemasan itu yang Ibu rasakan itu intens.
Atau datangnya sekali-sekali?
Quite intense ya, dok.
Cemasnya tuh jadi kayak bikin saya nggak bisa tidur.
Saya memejamkan mata sebentar, tapi akhirnya kebangun lagi.
Karena ada banyak bayangan-bayangan.
Itu keep coming back, dokter.
So, ya saya jadi takut sih.
Apakah pikiran-pikiran itu terbawa mimpi?
Ya, pikiran-pikiran yang bermain di kepala saya itu kebawa mimpi, dok.
Terus kemudian ada suara-suara juga.
Suara apa itu kalau boleh tahu saya?
Ya, itu suara.
Suara kegaduhan, keriuhan, orang berlari, berteriak.
Semuanya muncul di kepala saya, dok.
Pikiran itu, ketakutan, kecemasan, suara.
Sekarang saya mau tanya, kira-kira apa yang Ibu cemaskan dengan suara-suara itu?
Apa bagian ini.
Hal yang saya lihat harus saya ceritakan juga ke Dokter Andi.
Tapi saya minta dia datang untuk menyelesaikan masalah.
Berarti saya harus ceritakan semuanya.
Makasih ya, Ki.
Sama-sama, Bu, Kiki tinggal ya, Bu ya. Ya.
Apa yang terakhir kali ditelepon ya?
Panggilan terakhir nggak ada kan?
Mungkin udah dihapus, Pak.
Kita cari kontaknya kali.
Gak ada satupun kontak orang di sini, Ren.
Buntu lagi, Ren.
Tapi nanti saya yakin pasti ada titik terangnya, Pak.
Kamu di mana?
Senin ya.
saya pasti akan menemukan kamu
Ini untuk ruangannya.
Bapak tunggu sebentar ya.
Namanya Pak Fajar.
Beliau ingin ketemu sama Pak Randy.
Dan juga Pak Al.
Itu detektif yang kita tunggu, Pak.
Suruh langsung masuk aja, Pak.
Baik, Pak, biar saya panggil dulu orangnya ya.
Makasih ya.
Terus coba pejamkan matanya.
Terus ceritakan kepada saya.
Apa segalanya kekhawatiran-kekhawatiran.
Saya bingung, dokter, mulai dari mana.
Kalau Ibu Rosa belum siap.
Saya akan tunggu.
Sampai Ibu Rosa siap.
Di villa itu terjadi kebakaran.
Villa baru saya yang saya beli.
Untuk jadi tempat beristirahat saya nanti.
Jikalau sudah tua.
Untuk anak-anak juga dan cucu.
Akhirnya bagian dari villa itu terbakar.
Yaitu daerah gudang.
Ya, setahu saya kebakaran itu kan sudah ditangani.
Dan hanya gudang saja yang terbakar.
Apa ada kejadian lain di situ?
Ada sesuatu yang saya lihat, Dok.
Sebelum kebakaran itu.
Kalau saya ceritakan.
Nantinya akan membuat masalah baru.
Akan membuat kacau.
Saya memutuskan untuk.
Menyimpan ini sendiri, dok.
Malah justru itu yang pada akhirnya.
Dan membuat ketakutan-ketakutan itu muncul.
Coba sekarang buka matanya.
Coba tarik nafas yang dalam.
Coba Ibu ceritakan apa yang Ibu rasakan tadi.
Suaranya itu adalah suara kepanikan itu.
Ketakutan berlari karena ada kebakaran.
Dan khawatir adalah.
Kekhawatiran saya akan kehilangan sesuatu.
Yang sangat berharga buat saya.
Yang saya menceritakannya.
Tidak tahu dari mana.
Dalam kejadian ini.
Itu dok.
Tidak tahu siapa.
Bapak udah siap?
Pak Al, Pak Randy, ini Pak Fajar.
Anda pasti Pak Randy yang menghubungi saya sebelumnya.
Oh ya, perkenalkan ini Pak Aldebaran, atasan saya.
Ren, ya baik.
Pak Fajar, silahkan duduk.
Pak Al, kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Terima kasih ya.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Ya.
Anda pasti sudah tahu kronologisnya tentang penculikan istri saya dari Randy, kan?
Saya ingin Anda menemukan tempat di mana istri saya diculik.
temukan orang orang yang menculik istri saya
Temukan orang-orang yang menculik istri saya.

Jujur sampai saat ini saya dan Randy tidak bisa banyak bergerak.
Karena saya sempat dapat ancaman.
Untuk tidak melaporkan masalah ini ke polisi.
Ada bukti dan petunjuk yang sempat kami temukan.
Yang pertama tempat tato.
Yang tadi saya dan Randy temukan.
Di sekitaran lokasi penculikan.
SIM cardnya sekarang sudah saya pasang di handphone ini.

Tidak ada daftar kontaknya.
Tidak ada panggilan-panggilan terakhir.
Iya, makanya.
Kita merasa kalau.
Ini sangat buntu.
Kalau menurut saya.
Justru dari penemuan SIM card ini.
Itu dapat mengerucut pencarian ini.
Karena dari sini.
Kita bisa menemukan identitas pemiliknya.
kita bisa menemukan identitas pemiliknya
Iya, tadi kita juga berpikir seperti.

Jujur kita nggak tahu.
Langkah selanjutnya itu seperti apa.
Kalau begitu saya akan segera langsung bekerja.
Maaf, saya mau bertanya.
Cuman mungkin di luar konteks ya.
Itu pergelangan tangan kenapa ya?
itu pergelangan tangan kenapa ya
Walaupun gaji yang gue dapetin sedikit.
tapi gue harus sampe sekarang
Sampai sekarang.
Pada nanti kepotong sama buat bayar kartu kredit gue kan.
eh eh eh eh jangan
Itu uang saya diambil. Tolong.
Aduh, itu uang gue satu-satunya, tau gak sih?
Pasti kan gak bakalan dikasih.
Ya ampun, baik banget tuh orang.
Kok tasnya doang sih?
Gimana ini uang gue satu-satunya.
Oh, pakai telepon lagi.
Ya, tunggu aku ya.
Orang itu cukup rasa.
Nanti kalau misalnya Bu Rosa mau konsultasi lagi.
Gak usah segan-segan.
Saya sore-sore begini juga nggak ada masalah. Iya.
Pasti, pasti dokter, pasti dokter.
Saya akan hubungin.
Bahkan saya sampai gak bisa menceritakan yang sejujurnya pada dokter Andi.
Bentar, bentar, sini, Mbak.
Kiki taruh belakang dulu ya.
Kenapa mama gak bisa kita jenguk?
Gak bisa kita jenguk.
Loh, siapa bilang nggak bisa dijenguk?
Bukannya Andin udah dipindahin ya rumah sakitnya ya?
Kenapa aku gak bisa dijenguk?
Iya sih harusnya.
Udah pindah rumah sakit.
Kamu kenapa panik gitu sih mukanya?
Kamu kenapa sih?
Terus apa yang diambil?
Kamu gak apa-apa kan?
Semua gaji aku yang aku ambil.
Ya Allah.
Dan sekarang aku gak megang uang sama sekali, Ma.
Aku gak tahu besok harus gimana, Ma.
Udah, kamu tenang aja ya.
Udah, yang penting kamu gak apa-apa.
Nanti mama kasih uang pegangan buat kamu ya.
Udah jangan sedih gitu dong ya. Ya.
Akhirnya acting gue berhasil juga.
Buat ngeyakinin mama kasih gue uang.
Udah sah, udah kamu tenang aja ya.
Kita makan sekarang sambil bicarain masalah villa, ya.
Kamu udah tenang kan sekarang ya?
Udah, jangan pikirin itu yang tadi.
Kalau mama mau kasih aku uang.
Boleh nggak kalau aku minta 5 juta?
Boleh nggak, Ma?
Berapa sah? 5 juta?
Ya udah, nanti mama kasih ke kamu ya.
Kasian nanti kamu nggak pegang uang kan.
Makasih ya Allah.
Kamu bisa ceritain ya.
Kejadian sebenarnya di villa gimana sebenarnya.
Mama pengen tahu soalnya.
Jadi gini, waktu di villa itu ada kejadian kebakaran di gudang.
Tapi syukur dari semua orang gak ada yang terluka, Ma.
Cuman yang bikin situasinya makin pelik ya.
Sienna belum tahu ada di mana keberadaannya dan sama siapa.
Mama jangan berpikir terlalu jauh, oke?
Ada yang lebih penting dari itu, Ma.
Yang aku mau tanyain ke mama.
Beberapa kali aku ngeliat Nino berantem sama Sienna.
Mama tahu nggak?
Mereka itu berantem karena apa?
Gak mungkin aku bilang kalau penyebab mereka berantem itu adalah Sienna.
Karena dia nuduh Nino udah menghamili dia.
Ah, Mama nggak tahu, Sa.
Memangnya kenapa sih?
Ya itu yang jadi pertanyaan aku sekarang, Ma.
Aku sih berpikir apa ya mungkin Nino dipanggil ke kantor polisi karena ada berhubungan dengan kebakaran itu, mah.
Ditambah Nino kan juga nggak diundang ke villa itu.
Sienna kan juga nggak diundang, tapi mereka datang.
Aku mau cari tahu, Ma.
Iya ya, Sa, tolong ya cari tahu ya, Sa.
Mama juga pengen tahu sih yang sebenarnya apa yang terjadi.
Mau pesan makan mah.
Waitressnya mana ya?
No, kamu tuh ada-ada aja sama Sienna ini.
Ini hanya luka kecil aja saat saya di apartemen sebelum saya ke sini tadi.
Apa perlu saya buka, Pak, supaya Pak Al dan Pak Randy lihat?
Gak usah. Gak usah, gak usah, gak apa-apa.
Kalau memang lukanya masih baru kan nanti takutnya kalau dibuka tutup infeksi.
Baik, kalau begitu saya izin pamit dulu, Pak.
Kalau tidak ada lagi yang perlu dibicarakan, saya lebih baik pamit dan saya langsung bekerja.
Oke, terima kasih banyak.
Terima kasih, Pak.
Intinya saya cuma mau apa pun yang Anda temukan langsung kabari ke kami. Ya.
Pasti, Pak. Baik.
Oh ya, nanti selain saya dan Pak Al, akan ada satu orang lagi yang akan masuk ke tim kita, namanya Riza.
Oh, iya, tidak masalah.
Justru semakin banyak orang dalam pencarian ini kan semakin baik. Benar ya, Pak?
Oh iya, ada satu lagi. Ngomong-ngomong soal Riza, saya ada satu handphone lagi yang pernah ditemukan oleh anak buah saya namanya Riza.
Nanti handphonenya saya kirim langsung ke Pak Fajar ya.
Baik, saya tunggu, Pak.
Kalau begitu saya izin pamit.
terima kasih banyak ya
Sama sama, terima kasih.
Pak, maaf, sepertinya Bapak tidak percaya sama Pak Fajar ini.
Ini Ren ya. Sekarang situasinya sulit, Ren.
Kita kejar-kejaran sama waktu di sini.
Jadi apa pun atau siapa pun yang bisa membantu kita untuk menemukan Andin.
Pasti akan saya lakukan.
Tapi tetap berpikir sebelum bertindak.
Kalau kita mau melakukan sesuatu.
Saya sangat takut kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Ini untuk pertama kalinya setelah saya pulang.
Dan setelah saya mengenal Andin.
Saya merasa takut kehilangan seseorang.

terima kasih pak
terima kasih pak
Pak.
Semuanya sudah saya kirim via email, Pak.
Ya, saya sudah terima notifnya.
Nanti segera saya cek.
Saya menemukan bukti foto-foto baru di tempat kejadian.
Apakah ada petunjuk lain?
Selanjutnya kita panggil Elsa.
Bener itu namanya?
Dari informasi dan juga identitas yang saya baca.
Kalau Elsa Anindita.
Adalah mantan istri.
Istri El Nino.
Dan dia pernah dipenjara.
Kamu habisin aja semua.
Ini lagi.
Ini ada brokolinya.
Sah, Mama udah lama loh gak ketemu sama mama papa kamu.
Gimana kabar mereka, baik?
Baik, mah, mereka baik.
Lebih baik gue gak usah cerita deh.
Nanti yang ada malah ditanya-tanya.
Abis itu dinasehatin deh.
Aduh, bosen banget gue denger ya.
Sa, nanti kalau ketemu salamnya dari mama ya. Buat mama.
Ya, Ma, nanti aku salamin.
Tapi sebenarnya aku udah mandiri, mah.
Udah gak tinggal sama orang tua aku.
Oh, kamu udah gak tinggal di rumah, Sa?
Jadi tinggal di mana sekarang?
Aku tahu kalau Nino itu sempat berantem sama Sienna.
Nino pernah nganterin Sienna ke rumahnya.
Dan ya aku ngeliat di situ.
Tapi aku nggak tahu deh ribut karena apa.
Mama boleh.
Waktu Nino sama Sienna ketemu di klub.
Iya, pernah ketemu.
Aku ngelihat memang Nino itu.
Yang di mana Sienna itu beberapa hari ini.
Mual-mual terus mah kayak orang hamil.
Tapi nggak tahu deh, Ma.
Bener atau enggak.
Bisa aja Sienna itu pura-pura kalau dia hamil.
Gimana ya, Mama juga nggak ngerti juga.
Tapi menurut kamu kira-kira ada gambaran nggak atau dugaan gitu?
Seperti apa sih sebenarnya.
Peristiwanya itu gimana.
Ya kalau untuk itu sih.
Aku masih belum tahu pasti ya, Ma.
Tapi ya memang aku sering ngeliat mereka berdua itu sering ribut, mah.
Artinya Elsa udah tahu kalau Sienna hamil.
Dan Nino harus bertanggung.
Tapi kenapa bisa pas sekali titiknya dengan tato rantai bintang?
Seperti yang dibilang Felis.
Di pergelangan tangan.
Saya harus lebih tenang.
Memastikan gak bergerak atas dasar prasangka semata.
Kamu di mana sih, Din?
Ini saya benar-benar minim petunjuk.
Terus ke mana saya harus cari kamu, Din?
Mereka pasti punya caranya sendiri kan.
ini saya harus bagaimana ya din
ini saya harus bagaimana ya din
Saya.
Dan berusaha mencari kamu.
Tapi belum ada hasilnya.
Saya merasa harus meminta bantuan polisi.
Saya takut kamu diapa-apain.
saya takut kamu diapa apain
Saya juga gak yakin kamu baik baik aja di sana.
Ini penculik sebenarnya maunya apa sih?
Apa yang mereka minta?
Gak ada kabar permintaan tebusan.

Beri saya petunjuk ya Allah.
Supaya saya bisa segera menemukan istri saya.
supaya saya bisa segera menemukan istri saya
Mau tahu.
jujur saya takut

Mungkin saya nggak tahu saya dulu seperti apa dalam keadaan begini.
Tapi yang saya rasakan.

Saya takut kehilangan kamu.
Saya takut kehilangan keluarga.
Saya.
Keluarga adalah salah satu kelemahan terbesar saya.

Anda ingin istri Anda mati.

Yang gak beres. Aku harus cari.
Feeling saya memang benar. Perasaan.
Mereka memasang.
sepertinya dia enak beres
Dan mereka.
Yang saat ini mengikuti saya ternyata benar-benar terlatih.
Bahkan sampai sekarang pun saya nggak tahu posisi mereka ada di mana.
saya akan melihatnya
Saya polisi yang bertugas di sini.
Sebelumnya saya minta maaf karena saya telah membutuhkan Anda, karena saya melihat Anda terlihat sangat cemas.
Kalau boleh tahu, ada apa ya?
Saya yakin masih ada seseorang di suatu tempat yang masih mengamati saya sampai saat ini. Saya harus hati-hati merespon.
Bagaimana, Pak Aldebaran?
Anda mengenal saya?
Ya, saya mengenal Anda. Kalau Anda butuh penjelasan dari saya, silakan ikut saya ke kantor.
Petugas ini jelas mencium sesuatu yang gak wajar. Saya nggak boleh membenarkan dugaannya.
Mari, Pak Aldebaran, ikut saya.
Saya rasa kalau ada pembicaraan cukup dibicarakan di sini saja.
Saya nggak mau masuk ke dalam.
Ada apa dengan Aldebaran? Kenapa matanya seperti menyisir sekeliling tempat ini?
Sepertinya ada sesuatu yang mengganggu dan membuat dia curiga.